Jumlah kasus konfirmasi cacar monyet atau monkeypox di Indonesia terus bertambah.
Berdasarkan data harian Kementerian Kesehatan pada 26 Oktober 2022,
Ada sebanyak 14 kasus cacar monyet di Indonesia.
Pihak Kemenkes mengatakan rata-rata peningkatan adalah 1 hingga 2 kasus per hari.
Semua pasien positif cacar monyet di Indonesia adalah laki-laki usia produktif.
Di mana 36% berusia 30 hingga 39 tahun dan 64% berusia 25 hingga 29 tahun.
Cacar monyet merupakan penyakit yang disebabkan oleh virus langka dari hewan atau zoonosis.
Monyet adalah inang utama virus monkeypox.
Penularan cacar monyet antar manusia bisa terjadi melalui kontak langsung dengan luka yang terkontaminasi virus.
Serta droplet dan cairan tubuh saat batuk, bersin, atau berhubungan seksual.
Sementara gejala cacar monyet berupa sakit kepala hebat, demam, pembengkakan kelenjar getah bening,
Sakit punggung atau nyeri otot, hilang nafsu makan, serta munculnya ruam di bagian wajah hingga ke seluruh tubuh.
Saat ini seluruh pasien positif berada di Jakarta.
Dan tengah menjalani perawatan isolasi intensif di rumah sakit.
Vaksinasi itu dilakukan pada kelompok-kelompok yang beresiko untuk tertular, jadi selektif ya.
Tidak pada semua orang, dan sampai dengan hari ini vaksinasi sudah 157 ya.
Betul, udah 157.
Vaksinasinya nanti akan diberikan 2 kali penyuntikan, intervalnya 4 minggu.
Hoax baru ditemukan di Jakarta, Kemenkes mengatakan hanya menunggu waktu.
Hingga virus tersebut ditemukan di luar ibu kota.
Sehingga kami melakukan tadi surat edaran kewaspadaan ke semua faskes, dan itu sudah kami kirim. Samping tahun lalu kami ulang gitu, dan kami sudah kumpul kembali.
Melalui Vicon dengan teman-teman di daerah untuk melakukan kewaspadaan dan surveillance. Sampai sejauh ini belum ada laporan dari daerah. Tapi kalau bilang potensi itu, potensi.
Seseorang yang mengalami gejala cacar monyet disarankan agar memaksimalkan waktu istirahat.
Mencukupi kebutuhan cairan dan nutrisi, serta menjaga pola makan sehat.
Dan jika kondisi memburuk, disarankan dirawat di rumah sakit.